Permisi, Pak. Gimana hasil kandungannya? Aku ini ngajakin kamu ngomong ya.
Bukannya kamu tadi di dalam.
Harusnya kamu dengerin dong omongan dokter.
Kamu sama sekali nggak peduli ya?
Kamu anterin aku ke rumah sakit dong.
Kan mau periksa kandungan aku.
Kamu kayaknya udah lupa ya aku pernah ngomong apa sama kamu.
Enggak kok, aku nggak lupa.
Tapi kamu juga harus perhatiin aku dan calon bayi kita, kan?
Ya Allah, ya Rob.
Aku benar-benar takut Riko menyiksa anakku, Manu.
Kamu nggak luka kan? Nggak ada. Nggak ada luka apa-apa, sayang.
Kok Ibu jadi cek-cek Mano gini?
Ibu tadi dari kantornya Riko.
Ibu menemui dia di sana.
Ibu ketemu Mas Riko.
Terus kenapa ibu jadi begini sama Mano?
Ibu gak mau.
Ibu nggak mau terjadi apa-apa sama kamu.
Ibu tadi bilang sama Riko.
Supaya Riko tidak menyakitimu.
Ibu minta Riko tidak melukai kamu.
Gak apa-apa kok, Bu.
Oh, Non Mano nggak ada di rumah, Tuan.
Tadi pagi-pagi sudah pergi keluar.
Saya nggak tahu, Tuan.
Kamu kenapa sih, sayang?
Kelihatannya kesel banget.
Kamu nggak luka kan?
Ada yang tahu.
aduh apa kamu tersisima
Termasuk Riko.
Aku.
Rumahnya Kak Reski masih sepi ya?
Ibu kenal nggak sama orang yang tinggal di rumah yang itu?
Orangnya pindah ke mana ya, Bu?
Waduh, saya kurang tahu tuh, Dek.
Nggak tahu ya, Bu ya.
Yaudah, makasih ya, Bu.
Kalau gini caranya gimana aku mau ketemu lagi sama Kak Reski?
Jadi Bu, gimana kandungan aku?
Bayi aku sehat kan?
Sebenarnya kandungan Ibu Jessica sangat lemah.
Kak, kandungan aku lemah.
Pak Riko, Anda harus sering membawa Ibu Jessica ke sini untuk mengontrol kandungannya ya, Pak.
Enggak, lagu nggak kedengeran.
Bapak mengerti maksud saya?
Boleh saya permisi sebentar?
Reski. Oh, gue gak akan.
Ladzina kafaru sawa'un.
Sadaqallahu.
Azim. Khawatir sekali. Terima kasih ya, Dok.
Gimana hasil kandungannya?
Bukannya kamu tadi di dalam.
Harusnya kamu dengerin dong omongan dokter.
Kamu sama sekali nggak peduli ya?
Aku lagi banyak pikiran, Jess.
Rizky baru ya tinggal di daerah ini?
Saya bukan tinggal di daerah sini, Bu.
Loh, berarti tinggal di mana, Nak?
Untuk saat ini saya sama ibu saya belum dapat tempat tinggal.
Jadi kami menginap di masjid ini dulu.
Gimana kalau tinggal di rumah saya?
Kebenaran ada kamar kosong.
Ya, sekalian Nak Rizky bisa mengajarkan anak saya mengaji.
Terima kasih banyak, Bu.
Saya nggak tahu gimana balas kebaikan Ibu.
Nak Rizky nggak perlu bicara seperti itu.

Kita sesama umat manusia memang wajib.
Ya, kebenaran saya lagi bisa membantu.
Iya, tapi saya benar-benar terima kasih, Bu.
Sebentar, Bu, saya mau bilang ibu saya dulu ya, Bu ya.
Baik, kalau gitu saya tunggu di luar ya.
Iya baik Bu, terima kasih.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu dari mana, sayang?
Katanya tadi pagi mau datang ke kantor.
Kok baru sampai sekarang?
Jangan ada yang tahu.
Kalau kita ketemu sekarang.
Ya, termasuk Riko.
Tadi di jalan mau ke kantor,
Bannya mobil.
raih wajibnya pun pendek
ayah amer balik ke rumah